Inilah mobil dinas baru milik Gubernur Sumatera Barat Mahyeldi.
Yang dalam 2 hari terakhir memantik beragam komentar negatif di kalangan publik.
Mobil dinas baru ini dibeli dengan anggaran pengadaan senilai 2,9 miliar rupiah.
Pembelian yang dilakukan di tengah kesulitan rakyat menghadapi pandemi COVID-19 memicu polemik.
Duet pemimpin Sumatera Barat itu dianggap tidak peka dengan penderitaan rakyat.
Karena tidak memprioritaskan penggunaan anggaran untuk penanganan COVID-19.
Mereka justru lebih memilih menggunakan anggaran miliar rupiah untuk membeli kendaraan.
Kamis siang, Gubernur Sumatera Barat Mahyeldi akhirnya menyerahkan mobil dinas barunya.
Kepada Satgas Penanganan COVID-19 Provinsi Sumatera Barat.
Mahyeldi juga meminta maaf kepada seluruh warga Sumatera Barat dan rakyat Indonesia.
Atas polemik yang terjadi.
Jadi saya akan terus berkomitmen untuk melayani rakyat sebaik-baiknya. Selagi
Atas nama pribadi dan pemerintah Provinsi Sumatera Barat.
Kami menyampaikan permohonan maaf dan terima kasih atas kepedulian kita semua.
Terakhir, secara simbolik saya menyerahkan surat dan kunci mobil dinas gubernur.
Kepada Ketua Satgas COVID.
Setelah penyerahan secara simbolis dilakukan,
Sekitar satu jam kemudian, Wakil Gubernur Audi Joinaldi melakukan hal yang sama.
Wagub menyerahkan kendaraan dinas barunya jenis Hyundai Palisade kepada Satgas.
Tim Liputan CNN Indonesia.